Aduh, Febri tahu rencananya Pak Ustadz aja bisa kacau.
Memang rencananya Kemet apa?
Aduh, maaf Mak, Aceng salah bicara.
Gak ada apa-apa kok, Mak.
Sebentar, sebentar.
Pebri kalau tahu rencananya Pak Ustadz.
Jun, kamu patah hati sama Mang Oding ya?
Ya Allah, Jun.
Telepon aja atuh Mang Odingnya.
Untuk melepaskan kerinduan kamu sama Mang Oding.
Pak Baskoro kan sedang proses lamar Maeros.
Pakai mic tuanya musola lagi.
Debbie, kamu itu kalau dari mana?
Ya, biar kita ini tidak bingung.
Papa teh tadinya mau ngajak kalian makan di restoran mahal.
Tapi gagal deh.
Dari mana, Deddy?
Dari depan, Pak.
Debbie teh kalau dari ke mana.
Ke mana? Ke mana? Ke mana?
Jadi kita teh tidak bingung gitu.
lo mereka kepala peek snob nya
Sih ampun. Ujang.

Ketawa, pan geulis neng.
Kalau ketawa teh. Poni Ginarsi.

Pamila Ujangnya teh mesra pisan. Eh, sorry, gimana sih? Lu kayak Jangan mesra-mesra. Cemburu. Ujang.